Presiden Joko Widodo menginstruksikan pemerintah daerah tidak asal menerapkan sistem lockdown.
Setiap kepala daerah diwajibkan mengetahui sebaran kasus hingga ke tingkat RT RW.
Presiden juga memerintahkan kepala daerah tidak hanya mengimbau penggunaan masker,
Tapi juga membagikan masker gratis.
Jika dirasa perlu, ini PPKM bisa dilakukan, tetapi dalam skala mikro.
Baik itu dalam skala kampung, skala desa, RW atau RT saja.
Jangan sampai yang terkena virus hanya satu orang dalam satu RT yang di lockdown seluruh kota.